Jauh di dalam hutan Guatemala Utara terdapat situs arkeologi Mirador yang berasal dari tahun 1000 sebelum Masehi.
Para arkeolog dari Yayasan Feros Guatemala telah menemukan artefak kuno berupa plakat keramik di situs arkeologi Mirador yang berasal dari suku Maya kuno.
Para arkeolog mengungkapkan adanya hubungan antara suku Maya dengan suku Olmec, salah satu suku yang menguasai wilayah Mesoamerika.
Los primeros ocupantes de las tierras bajas estaban mirando lo que estaban haciendo los olmecas y los olmecas mirando lo que estaban haciendo los mayas para hacer cierta competencia cultural.
Temuan-temuan ini dilaporkan berasal dari tahun 1000 hingga 350 sebelum Masehi.
Para arkeolog telah menemukan bukti bahwa dahulu ada sekitar 400 permukiman yang tersebar di area seluas 132 km persegi ini.
Mirador, por ejemplo, fue antes de Roma.
Entonces, en su apogeo es posible que Mirador fue la capital más grande del

temuan teman ini menunjukkan bahwa situs arkeologi mirador adalah satu dari banyak kapital yang tersebar di seluruh dunia
Arkeologi Mirador bisa jadi merupakan sebuah kota metropolitan yang penting pada masa kejayaan suku Maya.